Emang ada tim yang banyak pemain pemainnya.
Dari data based on data hasil capture survei dengan hasil quick count gitu.